Setelah 5 tahun vakum, konferensi e-commerce Indonesia kembali berlangsung pada Rabu 22 Februari 2023 di Jakarta.
Kehadiran investor dari berbagai negara diharapkan dapat terus menumbuhkan iklim investasi di Indonesia.
Konferensi e-commerce Indonesia 2023 diikuti sekitar 2.000 peserta dari berbagai negara.
Selain menjadi momentum tatap muka antara investor asing dan pengusaha dalam negeri,
Acara ini juga disebut sebagai ajang evaluasi dan sosialisasi peraturan pemerintah soal tata cara berinvestasi.
Mulai dari perizinan hingga perpajakan.
Staf khusus Menteri Investasi Rizal Calvari Marimbo menilai
Konferensi e-commerce Indonesia dapat mendorong iklim investasi bagi para pelaku UMKM atau pengusaha lokal di bidang perniagaan elektronik.
Diharapkan transaksi e-commerce akan semakin meningkat dan mendukung pertumbuhan ekonomi nasional.
Investasi itu adalah bagian hulunya, di mana kita menciptakan sisi produksinya.
Kemudian bagaimana hilirisasi dalam pengertian trading perdagangan ini kemudian bisa menjadi lebih masif dan lebih besar.
Kita ketahui bahwa antara Indonesia dan Cina itu merupakan dua negara yang sedang tumbuh pesat.
Di mana keduanya nanti bisa berpotensi masuk ke dalam lima besar ekonomi dunia.
Investor China yang datang ke Indonesia itu banyak banget.
Yang berinvestasi untuk digital e-commerce ini.
Jadi acara ini bertujuan untuk mengasih evaluasi ya, sekaligus mengumpulkan investor China di sini.
Mengenai peraturan juga mengenai untuk izin usaha.